Untuk meningkatkan pelayanan dan menjamin produk pertanian yang sehat bagi dan juga aman bagi masyarakat,
Badan Karantina Pertanian melakukan pengawasan pada arus lalu lintas dari dan menuju wilayah Indonesia di Pelabuhan Merak, Banten.
Selain itu, Badan Karantina Pertanian menerapkan inovasi sistem manajemen anti suap.
Nantinya pengguna jasa bisa menggunakan uang elektronik e-tol sebagai alat transaksi yang lebih cepat dan bebas dari pungutan liar.
Seperti inilah giat yang dilakukan para petugas karantina pertanian.
Mengecek dan mengawasi arus lalu lintas produk pertanian baik hewan dan tumbuhan antar area ekspor dan impor di pintu masuk maupun keluar wilayah Indonesia.
Salah satunya di Pelabuhan Merak, Banten.
Jadi pemeriksaan kita kalau untuk yang kendaraan-kendaraan kita melakukan pengawasan dan apabila dia membawa produk karantina hewan maupun karantina tumbuhan.
Kita arahin dan kita kawal untuk pemeriksaan di BKPC kelas 2 Cilegon di kantor kita.
Pemeriksaan dan pengawasan di pelabuhan penyeberangan ini merupakan upaya yang dilakukan Badan Karantina Pertanian untuk menjamin kesehatan dan keamanan bahan pangan masyarakat.
Serta untuk pelestarian sumber daya alam hayati.
Pelabuhan Penyeberangan Merak merupakan pelabuhan yang memiliki peran strategis dalam menjalin konektivitas antar Pulau Jawa dan Sumatera.
Sehingga dibutuhkan pengawasan yang ketat untuk melayani arus lalu lintas produk pertanian.
Karantina Pertanian Cilegon yang merupakan unit pelaksanaan teknis Badan Karantina Pertanian Kementan.
Juga telah meraih sertifikat sistem manajemen.
sertifikat sistem manajemen mutu antiswap atau smap
Di mana bentuk implementasinya dengan memberlakukan e-tol di tiap transaksi layanan karantina.
Dan saat ini tengah dikembangkan sistem drive-thru sehingga transaksi nantinya akan lebih cepat.
Target untuk selanjutnya kita ingin memberikan pelayanan yang lancar dan bersih bagi masyarakat.
Itu betul-betul bisa berlangsung secara terus-menerus.
Dan ke depan kami juga akan terus melahirkan.
Inovasi-inovasi yang semakin memudahkan masyarakat pengguna jasa.
Sebagai contoh, kalau tahun ini kami menerapkan pembayaran PNBP penyeberangan dengan e-Tolka.
Di tahun depan itu akan dikemas dengan penerapan drive-thru.
Sehingga pengguna jasa yang sudah mendapatkan penilaian risiko oleh karantina Cilegon.
Akan bisa melalui.
Melalu lintaskan komoditasnya secara cepat.
Dan kami pastikan dalam melaksanakan tugas tersebut.
Kami menerapkan birokrasi yang bersih dengan menerapkan SMAP.
Diharapkan dengan adanya peran karantina pertanian dengan pola layanan 24 jam 7 hari.
Dapat menjamin produk pertanian masuk ke wilayah NKRI sehat dan aman.
Serta melindungi sumber daya hayati dari kerusakan dan kepunahan.
Sehingga dapat meningkatkan.
Ekspor produk pertanian Indonesia.
Novanaya Antaka, Cilegon, Banten.